Polisi Satpol PP dibantu TNI menggelar razia Praja Wibawa Peduli di sejumlah kawasan di Jakarta Timur.
Seorang anak jalanan menangis saat petugas membawanya dari kolong jembatan.
Untuk menjaga ketertiban umum jelang pemilu 17 April mendatang,
Petugas gabungan dari Polri, Satpol PP, TNI, dan juga Dinas Sosial menggelar razia Praja Wibawa Peduli di kawasan Jakarta Timur.
Petugas mengamankan 11 anak jalanan yang tinggal di bawah kolong jembatan.
Tiga di antaranya anak di bawah umur.
Seorang anak yang tengah tertidur di bawah kolong jembatan menangis histeris saat petugas akan membawanya ke dalam mobil dinas sosial.
Selain anak jalanan, petugas juga melakukan razia terhadap 5 penyandang masalah kesejahteraan sosial di kawasan Matraman Raya, Jakarta Timur.
Ini nanti saya coba berkoordinasi dengan teman-teman dinas sosial.
Ini karena menyangkut masalah sekolah, menyangkut masa depan anak-anak kita semua.
Jadi saya minta teman-teman dari Dinas Sosial.
Agar memberikan pelayanan yang lebih khusus.
Petugas membawa anak jalanan dan penyandang masalah kesejahteraan sosial ke Dinas Sosial Cipayung, Jakarta Timur untuk mendapatkan pembinaan lebih lanjut.